Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka memperbolehkan warga untuk tidak mengenakan masker di lingkungan Balai Kota Solo.
Aturan tersebut mulai diterapkan pada Rabu setelah PPKM di Kota Solo dicabut.
Pada hari ini juga, wali kota tidak lagi mengenakan masker saat datang ke kantornya di Balai Kota Solo.
Aturan tentang masker ini juga dikirimkan ke jajaran organisasi perangkat daerah atau OPD Kota Solo.
Namun, Gibran mengingatkan warga yang merasa tidak enak badan bisa kembali memakai masker atau saat berada di keramaian.
Tetapi keputusan memakai masker dikembalikan ke masyarakat.
Di sisi lain, pencopotan masker di lingkungan sekolah masih akan dibicarakan dengan orang tua dan wali murid. Kan iso ngukur daya tubuh.
Atau ora, enak badan, lagi enak badan atau enggak enak badan, tergantung. Tapi untuk sekolah tetap dianjurkan menggunakan masker.
Tetap dianjurkan ya, nanti kita konsultasi dulu sama orang tua murid ya, Mas.
Kalau menginginkan pas masker ya saya kira aman-aman.